Keluarga Haryanto alias Bule di Jalan Swadaya Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Mengaku sudah ikhlas atas meninggalnya korban.
Akibat kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang Rabu pekan lalu.
Keluarga mendapatkan kabar dari pihak rumah sakit pada Sabtu malam kemarin.
Jenazah baru dimakamkan pada Minggu pagi di TPU Duri.
Tanpa disemayamkan di rumah duka.
Haryanto merupakan narapidana kasus narkoba.
Almarhum sebelumnya mendapatkan perawatan intensif di RSUD Tangerang.
Karena mengalami luka bakar 60%. Saya sih enggak.
Rumah sakit bahwa abang saya meninggal dunia. Meninggalnya Haryanto menambah jumlah korban tewas akibat kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang.
Di RS Polri Kramat Jati, Jakarta Timur,
Petugas telah mengidentifikasi 10 dari 41 jenazah narapidana korban kebakaran.
Minggu sore, petugas menyerahkan dua jenazah kepada keluarga.
Dari hasil pencocokan sidik jari dan DNA,
Kedua jenazah diketahui atas nama Hadi Wijoyo bin Sri Tunjung Pamungkas.
Dan Pujiono bin Mundori.
Perkara memeriksa 23 saksi.
Dan temuan sejumlah barang bukti.
Tim Liputan CNN Indonesia.